Lima pelaku tes antigen COVID-19 bekas dan tes antigen fiktif di Bandara Kuala Namu Deli Serdang.
Ditetapkan menjadi tersangka oleh Polda Sumatera Utara.
Dan ternyata aksi para pelaku ini sudah berlangsung sejak bulan Desember 2000.
Diperkirakan ribuan calon penumpang pesawat jadi korban. Ini apa? Apa ini? Limbah. Apa ini? Ambil, ambil. Nggak berani ya, Kenapa nggak berani? Kenapa kau nggak berani? Limbah ini. Kau tahu ini limbah apa? Limbah COVID kan? Ini ya. Seorang kurir pembawa limbah alat tes antigen bekas.
Langsung sejak bulan Desember 2020. Diperkirakan ribuan calon penumpang telah menjadi korban dengan
Kerugian mencapai 1,8 miliar rupiah. Tak hanya menggunakan alat tes antigen bekas, ternyata para pelaku juga mencari
Keuntungan dengan menyediakan surat keterangan tes antigen fiktif. Lima tersangka dari
Telah ditahan Polda Sumatera Utara. Di antaranya PC, Business Manager PT Kimia Farma.
Kemudian DP, SP, MR, dan RN.
Dua nama terakhir adalah kurir pembawa dan pencuci bahan rapid test antigen bekas.
Stick yang digunakan untuk mendaur ulang untuk melaksanakan swab antigen ini.
Teman-teman sekalian, oleh para pelaku yang sudah digunakan.
Dicuci kembali, dikumpulkan, kemudian dicuci, dibersihkan.
Dengan cara mereka sendiri.
Kemudian dikemas kembali dan digunakan oleh para pelaku untuk melakukan tes swab.
Tahu menggunakan bekas.
Itu aja yang mau saya tanya itu.
Nanti kalau dipanjang lagi berdebatannya pemeriksaan nanti di pemeriksaan.
Nanti itu ya.
Yang penting betul itu ada digunakan stick.